Sepekan pasca vonis Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terhadap terpidana kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Richard Eliezer, Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Masih melakukan koordinasi dengan lembaga saksi dan korban LPSK untuk eksekusi terpidana Richard Eliezer.
Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan menyatakan vonis Richard Eliezer telah memiliki kekuatan hukum tetap atau inkrah.
Pasalnya 7 hari hingga vonis tidak ada pengajuan banding dari kuasa hukum atau terdakwa.
Untuk eksekusi terpidana, Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan masih melakukan koordinasi dengan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Memang betul terjadi terhadap saudara Eliezer itu sekitar 7 hari yang lalu itu sudah dijatuhkan vonis oleh Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sehingga dalam waktu 7 hari ya, itu.
Kalau tidak ada yang menggunakan upaya hukum, maka itu bisa disebut sebagai putusan yang telah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Itu kalau tidak salah hari ini.
Dan memang kami Kejaksaan sudah menyatakan bahwa kami tidak akan mengajukan upaya hukum banding terhadap putusan tersebut.
Sehingga untuk selanjutnya ya, kami sebagai jaksa akan melakukan eksekusi terhadap putusan hakim tersebut.
Untuk eksekusi itu sedang kami persiapkan tempatnya sedang kami persiapkan.
Kami ada beberapa pertimbangan ya, beberapa pertimbangan untuk menempatkan yang bersangkutan nanti.
Tentunya mungkin di lapas ya, atau di yang lain.
Kami juga sedang berkoordinasi dengan LPSK untuk hal ini karena yang bersangkutan telah ditetapkan sebagai justice collaborator.